Mak bener nggak mau sarapan? Bosen. Sarapan mah nggak boleh bosen atuh, Mak. Badan emak teh perlu tenaga.
Perut emak juga harus diisi. Bukan bosen sarapannya, bosen sama nasi goreng kecap. Emak mau sarapan pakai
Apa? Gak usah nanya. Kenapa? Percuma. Nggak bakalan Esi turutin gitu? Iya. Mintanya jangan yang nggak.
Ada atuh, Mak. Yang udah ada mah nggak mungkin emak minta atuh, Esi. Sok atuh, emak pengen apa? Yang penting mah.
Jangan minta yang macam-macam. Kalau mau sarapan sama roti tawar, boleh? Boleh. Kalau roti
Tawarnya tiga, boleh?
Boleh. Ya udah, emak mau sarapan sama roti tawar 3. Semuanya pakai mentega. Yang satu pakai selai.
Kacang, yang satu pakai selai stroberi, dan yang satu lagi pakai keju sama mesis. Mak.
Emak sama Esi kayaknya Esi yang stroke duluan, Mak.
Kalau kamu nggak mau stroke, kamu nggak boleh stres. Iya, Emak. Mah. Apa? Kamu mau apa? Ih, si Mama, Neng baru.
Bilang mah udah marah-marah. Mama lagi stres. Kan barusan baru dikasih tahu sama Nini. Jangan stres.
Iya, mau apa, Neng?
Tadi malam Bapak nggak pulang? Enggak, ada urusan. Urusan apa? Sekarang mah mending Neng makan dulu, abisin dulu sarapannya. Nanti terus telepon, langsung.
Tanya sama bapak. Akang dari semalam belum tidur. Nggak bisa.
Ya, apa, Neng? Tadi malam Bapak nggak pulang ya? Ada yang sakit. Bapak ikut nunggu. Padahal tadi.
Malam Neng yang nunggu Bapak. Mau apa? Mau minta uang buat beli pulsa paket internet. Kan bisa minta sama.
Mama. Kalau minta uang ke mama buat beli pulsa internet, mamanya suka marah-marah. Uang lagi, pulsa lagi.
Bilang sama mama, disuruh bapak. Ya. Mau minta uang berapa juta? Sok ngomong.
Adi tadi sempat cerita, ibu temennya di kantor sakit, udah lama, ngedrop katanya.
Kelihatan ikutan cemas.
Pasti temennya Adit perempuan.
Kalau soal itu Mama nggak tahu.
Pasti Adit suka sama dia.
Kok papa nebak gitu?
Kalau Adit nggak suka, dia paling cuma prihatin.
Nggak sampai cemas.
Dompet Adit di mana ya?
Tadi dokter udah kasih suntikan sama obat sama mami.
Mudah-mudahan mami bisa seger lagi.
Sengaja nggak dibawa, Mi.
Kan cucu-cucu mami kan sekolah.
Mami takut gak sempat lihat cucu-cucu mami.
Mami ngomong jangan kayak gitu dong.
Pasti sembuh kok.
Suami kamu gak ikut.
Nanti sore pulang kerja katanya langsung ke sini Komi.
Masih di luar kota.
Diusahakan besok sudah ke sini.
Kamu belum ada tanda-tanda bakal punya momongan.
Ini di celana kamu yang sudah kamu masukin ke mesin cuci.
Untung sama Bi Isa mesinnya belum diisi.
Selain keluarga dilarang masuk.
Akang belum tahu.
Akang duduk di luar.
Tapi tadi dokter udah datang.
Mandi, ganti baju dulu gitu.
Orang Bandung mah kan memang someah, Pak.
Bukan mau ngejek saya?
Mana saya berani, Pak.
Apa? Mau jenguk ibu.
Dilarang masuk. Saya teman.
Nanti.
Apa nggak sebaiknya Mami kita bawa ke rumah sakit aja, Pi? Mami nggak mau.
Kenapa nggak dipaksa aja? Mami itu selalu nurut sama papi. Mami itu nggak pernah membantah papi.
Jadi kalau Mami bilang tidak, ya Papi juga nggak bisa memaksakan sama Mami.
Dokter yang tadi itu dokter yang dari dulu menangani Mami.
Dia janji nanti siang itu dia mau datang lagi, mau lihat bagaimana kondisinya Mami.
Nanti ke sana kamu temenin mami.
Kamu nggak boleh masuk juga ya.
Karena kita bukan keluarga, jadi kita dilarang masuk.
Kenapa dilarang masuk?
Karena kita bukan keluarga.
Maksud aku, kenapa karena bukan keluarga kita dilarang masuk? Padahal niat kita kan baik, mau besuk.
Kalau kita udah boleh masuk, terus ketemu Kinanti, kita tanya sama dia. Mungkin dia tahu kenapa.
mungkin dia tau kenapa
Kamu yang masih di rumah ini.
Kalau nanti mami udah gak.

mami udah nggak ada
kamu tetap di rumah ini
Temenin papi.
Papi gak boleh kesepian.
mami nggak boleh sedih
Kalau lapar makan.
Iya, saya tahu. Boleh izin nggak?
Saya belum lapar.
Si gobangnya belum lapar.
Pergi aja sendiri.
Kalau saya pergi sendiri, ntar yang bayarin siapa?
Pinjem dulu sama si Gobang.
Kita ini kan teman, bukan cuma teman biasa.
Udah kayak saudara.
Kalau buat makan mah nggak usah pinjam.
Tapi nanti kalau saya juga sudah lapar.
Bye.
saya mau pergi
masih belum lapar
Kelihatannya lagi apa?
Iya, Dewi kepikiran terus sama saya.
Dewi sudah nggak ada.
Sudah ninggalin kamu.
Mending juga operasi.
kalau kita berdua
mending juga operasi
Soalnya aku malu.
Kamu masih mau ketemu aku nggak?
Sekarang, di tempat kemarin.
Boleh, aku langsung ke sana ya.
Terima kasih ya.
Maaf, rencana operasi terpaksa ditunda.
Saya ada keperluan mendadak.
Kamu terusin aja lagi ngelamun Dewinya.
Ini rumahnya Pak Komar.
Iya, benar. Saya istrinya, ada apa ya?
Saya mau ngantar ini.
Di dalamnya ada KTP Pak Komar.
Dari situ saya tahu alamat rumah ini.
Iya, ada apa, Bebep?
Barusan ada yang datang nganterin dompet.
Orang nemu dompet papa.
Bebep lupa nanyain namanya.
Dia nemunya di mana?
Bebep lupa nanyain nemunya di mana.
Oh ya udah, nggak apa-apa.
Yang penting dompet papa udah pulang.
Jangan sampai dompetnya hilang lagi.
Dompet saya ketemu.
Saya cuma kasih tahu aja.
Baru kenal sudah mau minta tolong.
Tapi kamu jangan marah ya.
Tapi kalau kamu gak mau nolong aku, ya gak apa-apa.
Memangnya mau minta tolong apa?
Aku perlu uang buat bayar kuliah.
Mau minjem dari kamu 1 juta.
Silakan duduk dulu di ruang tunggu.
Itu ruang tunggunya.
Maaf bos, darurat.

gak ada kukus kukus
Bye.
buat labi baik sih
ke vender kameranya tuh satu
Kamu masih sibuk melamun ya?
Tadi saudara saya nelpon.
Perlu uang 1 juta buat biaya operasi bapaknya.
Dia minta bantuan saya.
Ya dibantu dong.
Saya nggak ada uang segitu.
Kalau tiap satu dompet isinya 200 ribu.
Kita hanya perlu nyopet 5 dompet.
Anak-anak udah pulang sekolah, Pi.
Papanya sih masih di kantor.
Tapi katanya sih ntar lagi pulang.
Terus langsung ke sini.
Mudah-mudahan aja nggak macet.
Mami udah mulai ngaco ngomongnya.
Katanya ada almarhum Aki sama Nini datang mau jemput.
Ibu gak bangun-bangun.
Masih mau makan gak?
Obatnya juga nggak mau diminum.
Mungkin ibu udah pasrah.
Kalau ibu udah gak ada umur lagi gimana ya?
Bapak.
ibu udah pasrah
Iya.
Telepon kamu bunyi.
Kamu udah izin kan hari ini gak kerja?
Siapa tahu penting.
apa dia yuk
Aku di depan rumah kamu. Di teras? Di jalan, di depan rumah kamu. Sama Uyan, sama
Karyawan-karyawannya papi kamu. Karyawan? Iya. Kamu gak masuk? Ada yang jaga di pintu.
Pagar katanya bukan keluarga dilarang masuk. Gimana mami kamu? Masih seperti tadi malam yang aku.
Apa-apa. Amin. Di depan rumah di jalan ada teman-teman saya sama orangnya Papi. Suruh ke teras saja ya. Iya.
Imas, kamu tolong buatin minum buat mereka.
Siapa? Teh Kinanti disuruh nunggu dulu di teras.
Sudah tahu, Pak. Kita akan ke sini memang mau nengok yang sakit. Diam kamu.
Kenapa disuruh masuk semua? Nggak tahu.
Kirain mau disiapin makanan.
Ada berapa orang? Yang baru ada 5 orang. Kasih minum apa ya? Kopi atau teh? Air putih aja lah, biar.
Mana buku sholat Mami? Ada. Mami mau baca?
Papi aja yang baca. Papi sudah hafal semua bacaan sholat. Itu dulu. Lebih lama dari.
Opi harus sholat lagi ya.
Juga harus sholat.
Biar mami bisa sampai surga.
Kami tunggu Papi di sana.
Yang lain datang kok kamu enggak?
Udah ke dokter?
Enggak, ini mah cuma masuk angin biasa aja.
Udah minum obat?
Obatnya harus dibeli dulu.
Beli obatnya sekarang.
Nggak bisa kalau sekarang mah.
Kenapa nggak bisa?
Kan lagi telepon sama kamu.
Ih, yaudah cepet sembuh ya.
Muslihat ada?
Udah ada dari tadi malam.
Dia nggak pulang.
Tugas kacung memang begitu.
Kenapa duduk di sini?
Nggak ada yang duduk di sini.
Sekarang ada yang mau duduk di sini.
Saya tanya kamu siapa, kenapa ada di sini?
Temennya Kinanti juga.
Uang tadi dompet Papa.
Mau Bebep pakai buat belanja Bebep?
Kalau nggak cukup ya dicukup-cukupin.

Dompet Bebep kenapa?
Di sini ada yang sakit.
Ini dompet Ibu.
Isinya masih utuh.
Kok dompet saya ada di kamu?
Ibu nggak usah bingung.
Pokoknya dompetnya sudah kembali.
Isinya masih utuh.
Kamu kehilangan dompet.
Istri kamu juga.
Dompet saya udah balik lagi.
Dompet Bebep sudah kembali lagi.
Kamu dari mana?
Ngembaliin dompet yang kita copet.
Dikembaliin sekalian sama isinya.
Tadi waktu saya periksa.
Kurang dari 100.000.
Tiba-tiba saya jadi nggak tega.
Terus saya kembaliin.
Kan tadi saya udah ngomong.
Kalau kamu mengembalikan dompetnya.
Kalau saya ngomong dulu mau ngembaliin dompetnya.
Pasti kamu gak setuju.
Ya iya, itu mah sudah jelas.
saya perlu uangnya
Saya perlu uangnya.
Buat ngasih pinjam saudara saya.
Panggil kakak-kakak kamu ke sini.

Aku

mau akan mahkaman di mahkaman keluarga
mau akan mahkaman keluarga
mau akan mahkaman keluarga
Aku
Kang.
Sudah 40 hari Ece pergi.
Sudah 40 hari.
Gak ada perintah dari Akang.
Sudah tidak mau lagi bisnis.
Tapi kami butuh pemimpin.
Apa ya istilahnya?
Pokoknya teman-teman butuh seorang yang disegani.
Kalau nggak ada Akang.
Terutama si Jamal.
Bisa jalan sendiri-sendiri.
Mus, saya masih
Pergi 40 hari yang lalu.
Tapi Akang masih ingat sama dia. 40.
Hari itu sebetulnya belum.
Wajar kalau Akang masih ingat.
Sebelum si Ece meninggal.
Akang di surga.
Akang di sini masih begini.
Yang selama ini Akang jalani.
Akang itu mau pensiun.
Akang bukan pegawai negeri.